Air Navigation Indonesia Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Berencana membangun menara baru dengan biaya investasi sebesar 40 miliar rupiah.
Pembangunan ini untuk memaksimalkan kinerja petugas Airnav.
Dalam memonitor seluruh pergerakan yang ada di landasan pacu.
Airnav Indonesia atau Perum Penyelenggara Pelayanan Navigasi Penerbangan Indonesia (LPPNPI).
Akan membangun menara Air Traffic Controller (ATC) yang baru.
Hal ini untuk memaksimalkan pelayanan dan keamanan terhadap penerbangan.
Di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Karena menara ATC yang lama tertutup oleh bangunan baru.
Menara baru akan memiliki tinggi dua kali lipat dari menara sebelumnya, yaitu 60 meter.
Menara baru ini ditargetkan sudah beroperasi tahun depan.
Dengan anggaran biaya investasi mencapai 40 miliar rupiah.
Menara baru akan dibangun di atas tanah seluas 100 meter persegi.
Di sebelah selatan landasan pacu bandara.
Tower direncanakan tahun ini akan kita bangun.
Sudah mendapat tanah kita ada 10.000 meter persegi di sebelah selatan.
Harapannya dengan pindahnya tower di sebelah selatan.
Maka kendala yang selama ini berupa tertutupnya sebagian jarak pandang.
Dari tower ke daerah pergerakan bisa teratasi.
Proses pembangunan menara diperkirakan akan memakan waktu.
untuk mengejar target di tahun dua ribu tujuh belas
Nanang Risade Astika, Denpasar.